Ayo, sudah pada sarapan belum?
Karena sarapan itu penting, kali ini saya punya beberapa rekomendasi sarapan lezat untuk Anda agar semangat memulai aktivitas.
Nah, katanya perbanyak sarapan bukan harapan. Nah, baper kan?
Orang Jakarta biasanya kalau mau sarapan tujuannya untuk biar gampang beraktivitas.
Tapi di mana aja ya? Salah satunya di Nasi Uduk Gondangdia.
Rekomendasi sarapan pertama saya ada di kawasan Gondangdia.
Tempat makan nasi uduk yang sudah hampir berusia 30 tahun ini.
Bikin pengunjungnya ingin kembali datang.
Aduh, berapa puluh tahun lalu dia adanya di depan.
Di depan dengan bukan di rumah ya, kayak tenda gitu aja.
Gitu loh. Sempat kehilangan sih nyari-nyari, oh nggak tahu pindah ke sini.
Suka aja makanan di sini gitu loh.
Ya mungkin bungkusnya antik gitu ya, makanannya harganya juga terjangkau.
nasi uduk berbalut daun

Nasi uduk berbalut daun yang wangi menggugah.

Ini yang unik, nasi uduknya dibungkus pakai daun pisang dan dibuatnya kayak kerucut.
Wajar saja, padu padan aroma nasi dicampur bumbu kacang yang khas.
Semakin pas digigit dengan pilihan lauk sate ati ampela dan tempe yang gurih manis.
Bergeser ke kawasan Senopati.
Bubur ayam yang sudah ada sejak 22 tahun lalu ini terbilang tak biasa.
Ada apa ya?
Nggak salah sih jadi legend karena isiannya banyak.
Karena biasanya kalau di mana-mana hampir
Bubur yang saya temuin, buburnya lebih banyak daripada isiannya. Ini tuh ampela, kerupuk, cakwe.
Ayam melimpah. Pantesan kalau gini ya sarapannya bisa langsung ngasih semangat kerja.
Mau diaduk atau langsung disantap, bebas. Selama isiannya berlimpah, dijamin kenyang dan
Siap tempur sebelum berangkat kerja. Berangkat kerja di area SCBD juga rekomendasi sih kayak.
Enak sih dekat, mau berangkat juga sekaligus gitu. Tapi kalau kekenyangan, jangan malah tidur.
Di tempat kerja ya. Hahaha.
Rekomendasi sarapan saya berikutnya, Siomay Mas Nur Cikini yang juga sudah berusia 22 tahun.
Telur deh. Dah, tinggal potong kan ya? Tadi udah sarapan bubur, sudah sarapan nasi uduk. Tapi buat yang mau
Sarapan ringan-ringan, pilihannya ada siomay. Padahal di sini ya kalau dilihat tuh, semua
Makanan berjejer semuanya. Tapi saya maunya
Yang ringan aja, udah keberatan soalnya. Siomay di sini tak pernah sepi pengunjung. Bahkan
Ada yang bolak-balik berkali-kali dalam seminggu. Awalnya beli karena memang sering lihat kerumunan.
Orang ya udah ikutan cobain. Dan ternyata enak. Ya kalau seminggu bisa 3-4 kali lah saya sini. Kalau istirahat.
Ya, jam istirahat aja.
Siomay di sini jadi incaran warga yang mencari sarapan ya.
Orang-orang bilang bumbu kacangnya yang jadi andalan di sini. Kita buktikan. Oh.
Terjawab, kakak. Setiap gigitan bikin lidah saya menari-nari. Dengan siomay selezat ini, saya
Cuma merogoh kocek sebesar Rp17.000 saja. Roni Satria, Septedi Pradana, Jakarta.